Kita ke informasi lain, Badan Pengawasan Obat dan Makanan atau Badan POM.
Sudah mencabut izin edar obat Albothyl.
Karena memiliki efek samping yang membahayakan dalam jangka panjang bagi penggunanya.
Ya, ini obat untuk sariawan ya biasanya.
Namun hingga saat ini peredaran obat tersebut masih ditemukan di sejumlah pasar obat.
Dan belum ditarik oleh pihak perusahaan.
Obat Albothyl ini masih bisa ditemui di toko obat yang ada di Pasar Pramuka, Matraman, Jakarta Timur.
Sebelumnya, para pedagang masih menjual obat tersebut kepada konsumen.
Namun setelah mendapatkan himbauan dari pihak pengelola pasar, mereka tidak berani menjual obat ini.
Menurut salah seorang pedagang, hingga saat ini belum ada pemberitahuan secara resmi dari BPOM.
Terkait pencabutan edar obat Albothyl.
Mereka berharap ada dari pihak perusahaan PT Paros Indonesia.
Untuk menarik obat Albothyl dari para pedagang di Pasar Pramuka.
Pihak Badan POM, tolong berikan kami surat.
untuk mencabut obat albotil
Untuk penarikan ini.
Serta kalau bisa dari PT Paro sendiri menyebarkan orang-orangnya lagi.
Atau sales-salesnya untuk menarik obat ini secepatnya.
Sementara pihak Pasar Pramuka sudah membuat selebaran terkait efek samping penggunaan obat Albothyl kepada pedagang.
Mereka menyatakan akan menindak tegas pedagang yang masih kedapatan menjual obat luar ini.
Kalau memang udah rilisnya seperti itu ada, kita nggak boleh lagi.
Walaupun kita secara langsung kita belum menerima suratnya.
Tapi tetap kita akan membicarakan pada forum.
Forum nanti mungkin para anggotanya dan juga kita himbau lewat spanduk, mungkin pakai sound system kita juga.
Agar tidak diperjualbelikan.
Badan POM mencabut izin edar Albothyl karena diduga mengandung polikresulen.
Bahan ini dapat mengakibatkan chemical burn pada mukosa kulit bagian mulut.
Ini terjadi jika tidak diencerkan terlebih dahulu.
F. Rizal, Jakarta.